Petugas Polsek Krian Sidoarjo, Jawa Timur bersama perangkat desa Bareng Kerajaan pada
Minggu dini hari mencari seorang bocah 9 tahun berinisial DP yang dilaporkan hilang usai bermain.
Bocah tersebut diduga menjadi korban penculikan dan kabar ini telah tersebar di media sosial.
Setelah dilakukan pencarian di areal persawahan hingga tempat si bocah bermain petasan, ia tak
Juga ditemukan. Namun rupanya bocah ini ditemukan sedang tertidur pulas di salah satu rumah di Desa
Tetangga yang berjarak 10 km dari rumahnya. Petugas memastikan bocah ini bukan korban penculikan.
Melainkan usai bermain ia kelelahan dan tertidur di rumah seorang warga. Terakhir dia dilihat.
Karena informasi terakhir anak tersebut bermain petasan di persawahan, kemudian di
Sama masyarakat lari semua. Lah saat lari semua itulah anak tersebut nggak kembali ke
Rumah. Anak tersebut sedang tidur di rumah. Petugas mengimbau kepada
Para orang tua untuk lebih menjaga anak-anaknya saat bermain di luar rumah.